Usai menjalani libur selama 2 pekan pasca meraih 4 kemenangan.
Dan dua hasil imbang selama menjalani sistem bubble di Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Persib menggelar latihan perdana di Stadion Siliwangi, Kota Bandung, Jawa Barat, Kamis petang.
Febri Haryadi, David Rumakiek, serta Zalnando harus absen akibat cedera.
Sementara Marc Klok, Rachmat Irianto, dan Ricky Kambuaya masih memperkuat timnas Indonesia di ajang Piala AFF.
Pelatih Persib Luis Milla Aspas menerapkan latihan small game.
Pelatih asal Spanyol itu mengaku latihan ini sebagai persiapan menghadapi laga tunda.
pekan ke-11 Liga 1 kontra Persija Jakarta.
Yang rencananya akan digelar 11 Januari mendatang.
Mantan pelatih timnas Spanyol U21 itu yakin kehadiran Bobotoh di Stadion.
Serta latihan intensif para pemain akan berimbas pada hasil maksimal dalam laga kontra Persija.
Our fans, our people, won with.
More spirit, with.
More attitude. We won't win the match. The team is.
Good. This is the idea.
ini adalah ide
Fans, the Bobotoh, the persons come the stadium.
Enjoy with your team, with the play, with the process. But
But also with the win the match. This
Sementara pemain Persib Beckham Putra berharap agar hasil positif di putaran pertama.
Bisa dapat berlanjut di putaran kedua nanti.
Kehadiran Bobotoh di stadion diyakini dapat memberikan dampak positif bagi tim Maung Bandung.
Tentunya di tahun baru ini kita punya harapan besar.
Kita sedang di tren positif juga.
Ya tentunya kita ada pertandingan lawan Persija.
Tentunya kita ingin memberikan yang terbaik.
Karena ini yang sangat ditunggu-tunggu oleh kita.
Dan kita harus bisa menghasilkan yang terbaik.
Dan tentunya kita bisa meraih 3 poin.
Dari 16 laga selama putaran pertama,
Persib berada di peringkat 5 klasmen sementara Liga 1 dengan 30 poin.
Laga tunda kontra Persija di pekan 11 akan menjadi pintu pembuka Persib.
Dalam mengarungi putaran kedua Liga 1 musim 2000.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.